Kau pasti orang Pajajaran.
Yang berasal dari Madura.
Dan jurus ini.
Dititik beratkan pada pertahanan tubuh.
Dengan menggunakan kuda-kuda yang kuat.
Sehingga kita tidak mudah dikalahkan oleh lawan.
Syekh, jurus itu sangat luar biasa.
Sekarang, coba tiru apa yang Syekh gerakkan.

Mari kita lanjutkan.
Kalian sesama saudara.
Tidak seharusnya bertarung.
Lebih baik kita bersatu.
Hancurkan Pajajaran.
Aku tidak akan berhenti.
Sampai pasukan kendali kau serahkan kepadaku.
Aku tidak setuju.
Kalau perempuan jahat ini.
Memimpin pasukan kita.
Dasar kamu bocah banyak bicara.
Baiklah. Asal kau
Minta maaf kepada.
Menolongmu. Aku memiliki.
Yaitu Allah Subhanahu.
Kamu memang benar-benar hebat.
Aku terpaksa melakukan ini semua.
Tidak usah diperpanjang.
Perselisihan hanya membuat kita semakin lemah.
Putramu benar-benar hebat, Mata Singa.
Rasanya aku tidak akan keberatan untuk tunduk dan patuh kepadanya.
Ampun, Gusti Prabu.
Prabu Jaya Raksa datang menghadap.
Biarkan dia masuk.
Sendika Gusti Prabu.
Hormat Gusti Prabu.
Selamat datang di istanaku.
Di istana Pajajaran.
Terima kasih sudah memenuhi undanganku.
Sebuah kehormatan buat hamba.
Mendapat undangan dari Raja Besar Pajajaran.
Gusti Prabu Surawisesa.
Kami dengan senang hati.
Akan memberikan bantuan.
Yang dibutuhkan oleh Pajajaran.
Terima kasih, Prabu.
Untuk tamu kehormatan kita.
Sendika Gusti Ratu. Allahu Akbar. Sebenarnya.
Dan namanya bukan Raden.
Siliwangi. Raka, sebenarnya Kian Santang.
Sedang mengalami lupa ingatan. Dia tidak tahu siapa dirinya.
Dan dari mana asalnya. Lalu aku memanfaatkannya.
Dan menganggapnya sebagai putraku.
Dan ku beri nama Raden Atang.
Kita akan mengalahkan kekuatan apa pun yang ada di muka bumi ini.
allah allah allah
Allah.
Ada apa tiba-tiba berhenti?
Lihat siapa yang mengejar kita.
Capek-capek kita berlari, hanya seorang gadis.
Aku ingin menangkap kalian.
Mau menangkap kami?
Kau pasti orang Pajajaran.
Apa yang Ayahanda lakukan?
Aku tidak setuju dengan perbuatanmu, Ayahanda.
Benar, Ayahanda.

Musuh yang tidak berdaya.
Bukanlah tindakan kesatria.
Allah Subhanahu wa taala berfirman.
Dalam surat Al-Baqarah ayat 193.
Dan perangilah mereka.
Sehingga tidak ada fitnah lagi.
Dan sehingga ketaatan itu.
Hanya semata-mata untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aku.
Terbawa emosi.
Karena para prajurit Pajajaran.
Sangat kejam pada warganya sendiri.
Aku tidak akan melakukannya lagi.
aku sedang kuat
lihat seperti api
lihat seperti api